Tim Panitia Seleksi Dewan Komisioner Otoritas Jasa Keuangan telah memangkas ratusan nama kandidat dan menyisakan 21 nama kandidat pimpinan OJK dari total 822 pendaftar.
Dilansir Detik Finance, anggota Pansel Tony Prasentiono menyatakan para kandidat yang gugur tidak ada yang keberatan atas keputusan tersebut.
Ia menambahkan, salah satu hal terberat dalam menjadi pansel adalah mencoret beberapa kandidat Dewan Komisioner OJK.
Karena hampir sebagian besar nama kandidat adalah orang yang dikenal.
Pansel sendiri telah menyerahkan 21 nama kandidat kepada Presiden Joko Widodo untuk dikerucutkan menjadi 14 orang sebelum melalui tahapan fit and proper test di hadapan DPR.
Dan berikut kami tampilkan tiga profil kandidat Ketua Umum Otoritas Jasa Keuangan.
Kita lihat bersama siapa sajakah ketiga petarung yang berebut kursi OJK saat.
Yang pertama kita lihat adalah Sigit Pramono.
Dan sebelumnya Sigit memang memiliki beberapa jabatan.
Kita lihat bersama bahwa sebelumnya menjabat sebagai Presiden Direktur BI dari tahun 2002 hingga 2003.
Kemudian jangan lupa juga menjabat sebagai Direktur Utama BNI tahun 2003 hingga 2008.
Sigit sendiri merupakan lulusan Fakultas Ekonomi Universitas Diponegoro tahun 1980.
Dan juga menyelesaikan Master of Business Administration-nya di Prasetiya Mulya pada tahun.
1995. Selanjutnya kandidat nomor 2 adalah Wimboh Santoso.
Dan kita lihat Wimboh Santoso sebelumnya menjabat sebagai Direktur Direktorat Pengaturan Perbankan Bank Indonesia dari tahun 2010 hingga tahun 2012.
Kemudian menjabat juga sebagai kepala perwakilan BI di New York pada tahun 2012.
Dan Executive Director dari IMF tahun 2012 hingga 2015.
Kemudian pernah menjabat sebagai Komisaris Utama Bank Mandiri tahun 2015.
Lulusan Fakultas Ekonomi Universitas 11 Maret tahun 1983 ini menyelesaikan Master of Science in Business Administration.
Kandidat terakhir calon kuat bos OJK kita lihat adalah Zulkifli Zaini.
Yang saat ini menjabat sebagai ataupun juga pernah menjabat sebagai Deputy Branch Manager Kantor Cabang Bapindo 19.
Kemudian Dirut Bank Mandiri 2010 hingga 2013.
Dan saat ini sejak tahun 2015 menjabat sebagai komisaris independen BNI.
Merupakan lulusan dari Institut Teknologi Bandung, ITB tahun 1980.